Sejumlah perwira tinggi TNI Angkatan Laut mendapat brafet kehormatan Hiu Kencana.
Dalam peringatan hari ulang tahun ke-64 kapal selam TNI Angkatan Laut.
Brevet kehormatan disematkan langsung oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Laksamana TNI Muhammad Ali di KRI Alugoro.
Yang sedang berlayar dari Dermaga Madura menuju Selat Madura, Surabaya, Jawa Timur.
Brevet diberikan sebagai penghormatan kepada personil.
Yang dianggap berjasa dalam pembinaan kapal selam.
Selama salah satu senjata strategis dalam sistem senjata armada terpadu.
Kapal selam TNI AL sendiri secara resmi dibentuk pada 12 September.
Menurut Kasal, Indonesia masih membutuhkan sekitar 12 kapal selam.
Yang diprogramkan oleh Kementerian Pertahanan.
Untuk mempertahankan kedaulatan NKRI, khususnya di wilayah laut.
Semua pengadaan kapal selam akan dilaksanakan dalam program transfer of technology.
Diharapkan bisa diproduk di Indonesia.
Sekarang jumlahnya masih
Idealnya 12 itu minimum.
Idealnya mungkin 3 kalinya.
Tapi kan kita mempertimbangkan anggaran ya.
Ketersediaan anggaran dari negara.